Presiden Jokowi keluar istana sekitar pukul 12.30 pada Selasa siang.
Lokasi yang dikunjungi adalah wilayah Cideng, Jakarta Pusat, tak jauh dari Istana Kepresidenan Jakarta.
Iring-iringan kendaraan presiden yang melewati sepanjang jalan Belawan sempat berhenti beberapa kali.
Dibantu tim Paspampres dan personel logistik, Presiden membagikan paket sembako kepada warga yang ditemui.
Gimana Bu, terima dari Pak Presiden gimana perasaannya Bu? Senang banget.